Orang tua korban vaksin palsu akan melayangkan gugatan kepada Direktur Utama Rumah Sakit Elizabeth ke Polda Metro Jaya.
Mereka minta Direktur Rumah Sakit Elizabeth bertanggung jawab terhadap korban vaksin palsu.
Pengacara korban vaksin palsu Hudson Hutapea bersama orang tua korban akan mendaftarkan gugatan atas Direktur Utama Rumah Sakit Elizabeth Bekasi.
Mereka juga menyiapkan sejumlah alat bukti, di antaranya surat pernyataan pertanggungjawaban Direktur Utama Rumah Sakit Elizabeth dan hasil cek laboratorium salah satu korban yang dinyatakan tak memiliki kekebalan setelah melakukan vaksinasi di rumah sakit ini.
Sedangkan gugatan perdata akan mereka ajukan minggu depan ke Pengadilan Negeri Bekasi.
Selain direktur utama rumah sakit, mereka juga berencana untuk menggugat tiga dokter anak yang bekerja di rumah sakit tersebut.
Menteri Kesehatan dan Kepala Badan Pengawas Obat dan Makanan. Nah, kemudian sambil nyari yang akan kita gunakan bukti-bukti kwitansi pembayaran bahwa Pediacel masih digunakan di tahun Juli 2016 setelah kejadian ditangkapnya.